Jadi ini toko yang menjual obat ke papa.
Wak, lu jangan sujon dulu sama bokap lu.
Mendingan sekarang kita cari tahu dulu kebenarannya ya.
Lu bener. Kita langsung tanya pemiliknya aja. Mau apa?

Sini untuk meracuni Om Marsio. Jadi, saya minta Bapak jawab yang jujur. Siapa yang membeli obat ini? Yang bayar.
Gue masih bingung, Put.
Sebenarnya papa tuh pelakunya tuh bukan sih?
Tapi gue yakin kalau papa itu bukan pelakunya.
Gak mungkin kalau misalkan papa itu sakitin Om Marsio.
Lo tau sendiri kan, papa itu butuh bantuan sama keluarganya Mike.
Gue masih gak yakin, Put.
Lu tau sendiri kan papa orangnya gimana.
Lo jadi pertaruhin untuk bisnisnya.
Dia menghalalkan segala cara untuk dapetin apa yang dia mau.
Kalau misalkan lo kurang yakin.
Ada satu hal yang bisa kita lakuin.
Hah, gue kira lu mau bawa kuat maneh.
Ternyata lo mau ngajakin gue sholat.
Kalau misalkan kita dengan sholat dan kita berdoa.
Itu dapat nyelesain masalah apa pun.
Yang paling tepatnya untuk menemukan jawaban.
Kenapa perasaan gue gak karuan gini ya?
Tiap kali gue deketan sama Putri.
Gue nggak boleh punya pikiran kayak gini.
Chưa.
gue mau berdoa sama siapa
langsung sholat aja yuk
Belum balik juga dari rumah sakit.
Apa jangan-jangan?
Dewa mau kabur lagi?
Enggak.
Nia gak boleh mikir kayak gitu.
Sekarang mumpung lagi di sini.
Mendingan jalan-jalan ngilangin stres.
Tuh cowok yang lagi sholat dari belakang kok.
Kayak dia.
Gue ya?
Itu Dewa yang jadi imamnya.
Kalau ada Dewa selalu ada Putri.
Tabrak. Cewek cantik itu disayang, ya enggak? Udah deh, nggak usah pada ngerayu. Sekarang, gua nawarin.

Pakai private number.